Kembali lagi di layar Pemilu Terpercaya dan membahas terkait dengan apa efek reuni 212 terkait.
Dengan pesta demokrasi ke depannya. Tapi kalau saya tadi, yang saya penasaran adalah kehadiran.
Rizik Syihab dalam reuni 212 kemarin ya Mbak Wiwi dan juga Mariko, walaupun hanya dalam bentuk suara.
Mungkin kita bisa putarkan seperti apa pendapat atau saat itu suara Habib Rizieq dalam reuni 212.
Ulangi sekali lagi, di Pilpres dan Pileg 2019, haram, haram, haram kita memilih capres dan
Caleg yang diusung partai-partai pendukung penista agama yang anti syariah, anti Pancasila, anti NKRI.
Anti Undang-Undang Dasar 1945 dan anti kebinekaan. Ayo kita pilih capres dan cawapres hasil ijtima.
Ulama. Ayo kita pilih caleg, yaitu calon legislatif, calon anggota dewan, hanya dari partai koalisi.
Keumatan hasil ijtima ulama yang siap bela agama, siap bela bangsa, dan siap bela negara.
Jangan. Ya, Bang Riko, ini endorsement Habib atau Rizieq Shihab ini kan secara de jure bukan ketua.
Parpol atau politisi, tapi begitu dilihat. Kalau misalnya tanggapan dari Bang Riko sendiri gimana? Jadi ini.
Berarti ada kemacetan dalam apa namanya tokoh-tokoh politik kita itu dalam menjalankan.
Fungsinya sebagai agregasi ide dan aspirasi rakyat. Jadi ini ada aspirasi besar.
Tapi tidak ada tokoh-tokoh formal yang mau membawa aspirasi itu. Saya ambil contoh, saya ingat saya dulu.
Tahun 2016, bahkan itu sampai sekarang ya. Ini ormas-ormas yang mainstream saja itu tidak.
Jelas ya memberikan dukungannya, bahkan ada yang secara implisit lebih menyarankan untuk.
Tidak hadir. Begitu. Ini ormas-ormas keagamaan ya, ada yang begitu. Nah, karena era demokrasi.
Ini sudah berubah begitu ya dengan kemajuan teknologi informasi, maka tokoh-tokoh non formal.
Apakah dia itu, dia bukan orang partai politik, dia bukan pejabat teras dari ormas, dua ormas mainstream misalnya.
Yang ada di republik ini. Tetapi begitu mereka mampu menyuarakan aspirasi itu ya.
Mau nggak mau hukum besi itu berlaku.
Siapa yang menyuarakan aspirasi yang ada di dalam benak sebagian besar orang.
Dialah yang menjadi tokoh pimpinannya, apakah itu formal atau non formal kan.
Tapi kalau misalnya melihat bagaimana kinerja dari ulama-ulama yang mendukung antara 01 atau 02.
Yang mana sih yang lebih getol gitu, lebih panas bekerjanya?
Rasa rasanya ya, rasa rasanya kalau kita melihat ini ya.
Itu memang 02 ya jauh lebih besar.
Tapi kalau kita bicara data survei aja.
Kalau misalnya survei ada juga NU dan juga Muhammadiyah.
Jadi kalau majority pemilih yang mengasosiasikan dirinya dengan Muhammadiyah.
Itu mayoritinya itu hampir sebagian besar pilih.
Sementara kalau yang mengidentikan dirinya dengan NU.
Nah, itu memang.
Besarnya pilihnya dua.
Walaupun selisihnya tidak sebesar, tidak sedominan.
Tidak sedominan orang Muhammadiyah memilih.
Oke, mungkin bisa langsung dilihat juga nih hasil survei yang dilakukan oleh Median ya, bisa dilihat.
Saya mau sebutkan angkanya.
Oke, kalau misalnya melihat.
Kan jadi kan kalau kita lihat ya, NU itu kan dia.
Kalau Muhammadiyah itu 62 versus 29.
Berarti kan itu gapnya itu ada hampir 300%.
Itu 3 kali lipat begitu kan.
Nah, sementara kalau
Dengan Nahdlatul Ulama itu selisihnya hanya.
Selisihnya baru 10, sekian persen.
Tetapi juga yang menarik di sini memang.
Kenapa nih bang?
Ya berarti begini.
Ini saya ingin mengatakan bahwa.
Arus aktivisme politik Islam politik itu di NU itu juga cukup kuat.
Kalau secara ibadah misalnya ya, secara ibadah sebenarnya.
Tokoh seperti Abdul.
tokoh seperti abdul soedari
tokoh seperti abdul soedari
tokoh seperti abdul soedari
Lebih dekat ke NU sebenarnya.
Dibandingkan ke Muhammadiyah.
Kan begitu Bu ya. Gitu Prof ya.
Tetapi kalau kita lihat aspirasi politiknya.
Dia lebih dekat ke kelompok 212.
Begitu maksud saya.
Ketimbang ke kelompok apa namanya.
Kiai Ma'ruf sekarang.
Dengan kata lain NU itu memang apa ya?
Pada dirinya itu lebih cair.
Tidak, apa ya.
Sulit gitu ya.
Mungkin kalau dibanding dengan Muhammadiyah.
Jadi lebih cair dan biasa berpolitik.
Suara itu cenderung terbagi.
Ulama-ulama yang masuk parpol gimana Mbak Wiwi?
Apakah pengaruh mereka sebesar itu?
nu bukan pertama kali ya
Masuk partai politik.
Sejak tahun 55 sudah ada partai NU.
Jadi mereka sudah berpartai politik.
Meskipun akhirnya kembali ke khitoh dan sebagainya itu.
Tapi mereka sudah get used to it gitu.
Sudah terbiasa seperti itu. Dan
Bukan pemain baru.
Dan fragmentasi tadi itu.
Cair gitu ya.
Cair, itu khas NU itu di situ sebetulnya.
Sehingga dengan kecairannya tadi itu.
Tidak ada yang dipertentangkan.
Jadi NU banyak yang ke Golkar.
Nu banyak juga yang ke Demokrat.
Nu juga ada yang ke PDI Perjuangan.
Jadi tidak tunggal.
Dalam konteks Islam demikian juga.
Tapi tadi itu.
Aspirasi yang sudah mulai apa ya?
Di titik kulminasinya itu kemarin.
kita membaca ke cenderungnya
itu yang kita lihat
Membaca kecenderungan itu yang sekarang ya.
Jadi ceruk dukungan gitu ya.
Yang sudah mulai mengkristal ini.
Kelihatannya memang ingin mengatakan bahwa ini suksesi.
Suksesi itu biasa.
Pemilu 5 tahun sekali kan suksesi.
Dengan bahasa lain itu ganti presiden 2019.
Itu kan satu contoh.
Itu antara lain aspirasinya ke sana.
Jadi mereka unjuk aspirasi itu.
Nah, inilah hasilnya seperti itu.
Mudah-mudahan surveinya benar ini. Nah.
Tapi kalau misalnya Bang Riko dan Mbak Wiwi ya.
Ini kalau melihat bagaimana yang terjadi di Pilkada DKI.
saat itu ada gerakan dua ratus dua belas dan juga gerakan empat ratus dua belas
Yang mengubah alur Pilkada DKI ini bisa berubah 180 derajat.
Apakah ini akan terjadi di tahun politik 2024?
Mbak Wiwi dulu deh.
Kalau di DKI ya.
Kebetulan kita ikut mengawal ya.
Di DKI itu memang nuansanya.

Calon DKI 1 gitu ya.
Tidak semata mata karena apa ya.
Mungkin achievementnya yang.
Itu kan klaim.
Dianggap klaim gitu.
Tapi juga tutur kata tindakannya.
Itu yang mungkin dianggap tidak proper dan sebagainya.
Melukai gitu.
Dan itu akhirnya akumulasi dan sebagainya.
Sehingga dia tidak dikehendaki kan gitu.
Nah, ini yang seolah olah terus.
Oh, dia elektabilitasnya tinggi.
Tingkat kepuasannya tinggi.
Tapi elektabilitasnya ternyata tidak sepadan.
Itu aneh buat saya.
Tidak masuk akal juga gitu.
Kalau dia memang diakui.
Orang satisfied gitu ya.
Dengan petahana.
Seperti di Surabaya.
Hubungannya itu korelasinya positif.
Jadi tingkat kepuasan.
Elektabilitas itu nyambung.
Kalau nggak nyambung, something wrong.
Nah, itu contoh lah.
Seberapa besar perilaku pemilih.
Yang mengharapkan hadirnya.
Suksesi itu terjadi.
Singkat saja karena durasi kita sangat sempit. Oke.
Jadi sebenarnya ada dua isu.
Yang akan bertarung ya.
Dan bahkan ini berhubungan sangat erat ya.
Isu pertama itu adalah isu.
Isu agama ini ya.
Isu agama ini jadi.
Kalau kita melihat dari data survei.
Ini yang lebih penting sekarang.
Ini sebenarnya adalah message-nya.
Saya pernah ambil data survei.
Saat TGB dulu.
Sebelum dan sesudah dia memutuskan untuk mendukung Pak Jokowi.
Itu elektabilitasnya itu.
Nah, Kiai Ma'ruf di sini sebenarnya.
Seharusnya yang dia bawa itu adalah.
Pesan jati dirinya dia sebagai tokoh Islam.
Bukan dia membawa pesan yang justru bertentangan dengan substansi dan jati diri dia.
Itu yang pertama.
Tema yang penting untuk menentukan siapa yang akan menang.
Itu adalah tema kepuasan terhadap kinerja ekonomi.
Kepuasan terhadap kinerja ekonomi ini apa?
Sederhananya adalah orang orang ini mau harga harga bahan kebutuhan ini turun.
Orang mau harga kebutuhan pokok turun.
Orang mau harga listrik turun.
Orang mau cari pekerjaan mudah.
Itu aja yang orang butuhkan.
Argumentasi pemerintah bahwa mereka itu sudah membangun infrastruktur di mana mana.
Itu sebenarnya diakui bahkan oleh pemilih.
Pemerintah berhasil membangun itu.
Tetapi yang belum berhasil dirasakan oleh orang banyak itu adalah.
Dengan dibangunnya jalan itu, bagaimana caranya saya bayar listrik tiap hari di rumah ini turun.
Nah itu yang mereka nggak nyambung.
Karena itu terbaca di data survei.
Tapi masih akan ada survei berikutnya lagi ya, Bang.
Beberapa bulan ke depan ya.
Ini masih ada beberapa bulan jelang April 2019.
Di mana para pemilih ini akan melabuhkan suara mereka ke pasangan.
Baik pasangan 01 atau 02.
Kita akan tunggu bagaimana ya.
Terima kasih Bang Riko dan juga Mbak Wiwi. Yang penting Mbak.
Yang penting satu, kontestasinya tanpa harus mengikut sertakan rasa dendam, rasa yang ini.
Jadi kita betul-betul seperti seruan Pak Jokowi.
Ini adalah pemilu yang menyenangkan, yang syarat dengan pembelajaran.
Amin, amin Mbak Wiwi. Kita harapkan begitu saja.
Terima kasih atas waktunya dalam layar pemilu terpercaya.
Tapi layar pemilu terpercaya masih akan kembali setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.